Jumlah gunung api aktif di Indonesia adalah yang paling banyak di dunia.
Jika Anda lihat peta Indonesia berikut ini, saya akan tunjukkan kepada Anda peta Indonesia.
Deretan gunung api aktif ini berderet sepanjang 7.000 km.
Membentang dari ujung Pulau Sumatera, Jawa, Bali, Nusa Tenggara, Banda, Sulawesi Utara hingga sampai ke Halmahera.
Nah, dari 127 gunung api aktif, 77 gunung punya catatan sejarah letusan sejak tahun
Sebagian besar dari kita belum lahir ya.
Ada 29 gunung yang punya catatan sejarah letusan sebelum tahun 1600.
Dan 21 gunung dengan tidak ada catatan sejarah letusan sama sekali.
Tapi masih memperlihatkan jejak aktivitas vulkanik.
Selain memiliki gunung api aktif terbanyak di dunia,
Indonesia juga memegang catatan jumlah korban jiwa terbanyak akibat letusan gunung api.
Dilansir worldmapper.org, dari kurun waktu tahun 2000 hingga 2017,
Sekitar 367 jiwa tewas akibat letusan gunung api.
Tapi sayangnya dari 127 gunung api aktif yang ada di Indonesia saat ini,
Baru 69 gunung yang dipantau oleh Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi atau PVMBG.
Nah, untuk Anda, masyarakat Indonesia yang tinggal di daerah terdampak gunung api aktif,
Tentunya harus mempersiapkan diri dong apabila terjadi letusan gunung api.
Nah, yang Anda dengar ini adalah suara sirine peringatan aktivitas gunung api.
Jika lokasi Anda masih aman dan belum ada instruksi evakuasi dari pemerintah setempat,
Segera masuk rumah, tutup semua jendela, pintu, agar abu vulkanik ini tidak masuk ke rumah kita ya.
Amankan juga kendaraan serta jika ada ternak atau hewan peliharaan Anda.
Tapi jika status gunung api ini meningkat menjadi level waspada dan sudah ada instruksi evakuasi dari pemerintah,
Perhatikan hal-hal berikut ini saat Anda mengungsi.
Nah, Anda pertama harus mengenakan masker atau kain basah untuk menutup mulut dan hidung dari potensi paparan abu vulkanik.
Kemudian bisa memakai kacamata pelindung dan jangan gunakan lensa kontak agar mata Anda tidak iritasi ya.
Kemudian yang terakhir, pakai pakaian tertutup yang melindungi tubuh ini seperti baju lengan panjang.
Kemudian juga celana panjang, jaket, dan juga topi agar kepala Anda terlindung dari potensi paparan abu vulkanik tersebut.
Semua perlengkapan ini harus Anda kenakan karena abu vulkanik itu terdiri dari karbon dioksida, CO2, dan juga fluorin yang tentunya berbahaya bagi manusia.
Karena jika terhirup dapat menimbulkan masalah pernafasan dan juga kerusakan pada paru-paru.
Sementara itu, oke, partikel abu vulkanik ini yang kasar ya teksturnya.
Dapat mengakibatkan goresan pada kulit dan juga mata Anda.
Kemudian selalu pantau informasi, cari informasi lewat berbagai media.
Saat mengungsi, Anda bisa membawa radio dengan baterai.
Ini lebih disarankan karena saat listrik padam, Anda masih bisa mengandalkan radio dengan baterai tersebut.
Kemudian perhatikan instruksi darurat ya. Selama letusan terjadi, jangan berada di sekitaran lembah atau daerah aliran sungai.
Karena letusan besar sering kali diikuti aliran lava.

Kemudian, walau Anda berada di tempat yang tinggi, tetap waspada.
Lindungi diri Anda dari paparan piroklastik ya, atau muntahan bebatuan saat terjadi erupsi.
Jika terjebak pada piroklastik, kita harus jongkok, berjongkok, jangan menghadap ke arah gunung.
Kemudian juga lindungi kepala dengan tangan, jaket, tas, atau apa pun yang bisa Anda temukan.
Kemudian segera berlindung di titik
Atau posko pengungsian yang telah ditentukan oleh pemerintah setempat atau pihak-pihak terkait lainnya.
Nah, setelah letusan berhenti dan sudah dinyatakan aman, maka kita sudah dapat beraktivitas kembali.
Segera bersihkan atap dari timbunan debu vulkanik karena beratnya ini bisa merobohkan dan juga merusak atap rumah.
Demikian sejumlah tips evakuasi yang bisa Anda lakukan saat terjadi erupsi gunung api.
Semoga tips ini bisa bermanfaat bagi kita semuanya ya.
Jaga sehat, jaga diri, jaga sesama.